Tingginya tingkat pencemaran udara akibat kabut asap memaksa pemerintah kota Jambi kembali meliburkan siswa PAUD sampai SMP atau yang sederajat.
Pemkot Jambi juga meliburkan aparatur sipil negara dan pegawai tidak tetap yang sedang hamil.
Siswa PAUD, TK sampai SMP atau yang sederajat kembali diliburkan oleh pemerintah Kota Jambi.
Hal ini dilakukan karena masih tingginya pencemaran udara akibat kebakaran hutan dan lahan yang belum teratasi.
Para siswa sudah diliburkan sejak Jumat dan Sabtu pekan lalu.
Saat itu pencemaran udara berada dalam status berbahaya.
Selain itu, Pemkot Jambi meliburkan aparatur sipil negara dan pegawai tidak tetap yang sedang hamil.
Pemkot juga mengimbau perusahaan swasta agar meliburkan karyawannya yang sedang hamil.
Selain meliburkan siswa SD hingga
TK hingga SMP, kami juga meliburkan ibu hamil ASN maupun PTT yang bekerja di kantor pemerintah Kota Jambi.
Selama 3 hari juga, kami juga menghimbau kepada sektor swasta.
Juga memberikan dispensasi untuk libur kepada

Kebijakan ini akan ditinjau kembali 3 hari mendatang bergantung pada kondisi asap dan tingkat pencemaran udara.
Dampak kabut asap sangat terasa bagi anak-anak.
Mereka mengeluh sulit menghirup udara bersih hingga terserang ISPA, batuk, flu, dan mata perih.
Asap juga mengganggu waktu bermain dan belajar.
Tidak.
tidak bisa menghirup udara yang bersih dan susah bermain bebas

Terus harapan ada dengan pemerintah pun?

Semoga pemerintah menghilangkan.
Asap. Sekarang.
sekarang susah nafas
Pesan apa?
Harapan adek terhadap pemerintah apa nih?
Supaya memberhentikan orang yang membakar.

Terus belajar terganggu, Mar?
Dak sekolah kan? Dak.
Biar Pak Jokowi menurunkan hujan buatan.

Kebakaran hutan dan lahan terjadi di tiga kabupaten, yaitu Muaro Jambi, Tanjung Jabung Barat, dan Tanjung Jabung Timur.
Penanggulangan kebakaran difokuskan pada tiga kabupaten tersebut melalui jalur darat dan udara.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.